Mau latihan sama Susi?
Sekarang yang bisa nolong dia cuma keterangan dari leasing.
Biarin aja, itu jadi masalah dia.
Gantian, dia pernah bikin orang jadi punya masalah.
Kita punya masalah sendiri.
Panggil yang lain, suruh kumpul di belakang.
Pangandaran, Pangandaran.
Disuruh kumpul semua.
Ngenalin kicimpring, meluncurkan.
Nah, ya itu maksudnya.
Bukan perkenalan, peluncuran.
Peluncuran itu apa?
Makan di sini atau dibawa pulang?
Satu bungkus saja.
Kang, emak besok ikut.
Belum ditanya tadi keburu berangkat.
Neng Susi mau ke mana?
Ke pasar, Ce.
Hari Minggu mau ikut ke CFD Dago.
Launching kicimpring itu apa, Ce?
Kalau udah ikut juga nanti tahu sendiri.
oh calon ini banyak
Kamu lama.
Biar lancar ya, Kang.
Dia udah di Jakarta.
Bukan Amin itu.
Amin yang biar doa dikabulkan.
Mau gue kuntau.
Sok galak, biar kecopetan.
Saya bukan polisi.
Jangan lapor ke saya.
Ngasih tahu, bukan lapor.
Itu bukan urusan saya.
Kalau motor saya nggak ditahan.
Itu bukan urusan Bos Willy.
Itu urusan Bos Cecep.
Ada yang nggak rela.
Akang balik ke terminal.
Yang dulu berkuasa di sana.
Dia sekarang dikurung polisi.
Tapi dia masih bisa ngendalin orang di luar.
Buat bikin teror.
Supaya Akang pergi dari terminal.
Yang diteror bukan Akang.
Dikirimin bangkai ayam.
Terus anak buah Akang di terminal.
Akang juga takut.
Bukan soal takut.
mungkin bukan teror
Mungkin besok perang.
Kalau sampai perang.
Bisa ada korban.
Akang bisa mencegah perang.
Kalau Akang ngalah.
Mundur dari terminal.
Gak ada masalah.
Nggak punya uang, gimana kita bisa tentram? Gak ada masalah. Halo, ada apa? Bos, Ada si Darsa. Dia nanya.
Gara-gara nggak ada motor, dia kepaksa naik angkot. Terus tadi di
Pergi, nggak usah balik-balik lagi. Saya udah.
Kata bos, kamu pergi aja, nggak usah balik-balik lagi.
Dia udah gak perlu kamu.
Eh, nggak permisi dulu.
Dasar nggak berpendidikan, gak sopan.
Perlu saya kasih pelajaran?
Gak usah. Dia nggak perlu pelajaran.
Dia perlunya pendidikan.
Sana, kamu kerja lagi aja.
Kamu di mana?
Terus mau langsung ke sini?
Mau ke rumah si
Dulu ngambil plastik kecimpring.
Kaosnya udah beres?
Udah, tunggu sebentar.
Jang, mau minum apa?
Saya mau dieksekusi.
Saya pusing pikiran, bukan penyakit.
Minum dulu biar gak dehidrasi.
Mau dipakai besok?
Kalau nggak ada kerjaan atau acara, datang.
Saya udah seminggu nggak kerja.
Sudah minta tolong Ujang nyariin kerjaan.
Tapi belum ada kabar.
Kabarnya ya begitulah.
Kalau urusan uang.
Gak sebagus waktu kita masih di jalanan.
Biar gak banyak.
Uang mah ada aja.
Habis berhenti jadi security hotel.
Nganggur itu pusing.
Nggak tahu mau kerja di mana.
Nggak tahu mau usaha apa.
Mau nikah lagi.
Belum ada perempuan yang mau.
Yang lebih pusing mah Cecep.
Dia balik lagi ke terminal.
Terus ada masalah?
Cecep minta bantuan saya.
Tapi buat masalah terminal.
Udah nggak di bisnis itu lagi.
Cecep juga minta bantuan saya.
Saya harus cari nafkah buat keluarga.
Cecep bisa nyelesain masalahnya.
Jadi ke rumah enggak?
Saya harus pergi dulu.
Itu kaosnya harga pertemanan.
Bukan gratis ya?
Halo, ada perkembangan?
Luar biasa apanya?
Jangan ngeledek gitu atulah.
Kalau posisi saya standby aja.
Saya sudah janji sama kamu.
Kalau diperlukan, saya turun.
Itu hpnya bunyi lagi.
Iya, saya denger.
Posisi saya di sana udah ada yang ganti.
Kalau boleh, saya mau masuk lagi.
Terima kasih, Murad.
Kontrol yang kerja.
Kamu mau bertahan di terminal?
Mau tetap cari makan di sini?
Kalau bukan di sini, di mana lagi?
Kalau ada yang mengusir kamu, kamu mau bertahan?
Yang mau ngusir siapa, Bos?
Dia kan udah dikurung polisi.
Kamu kan udah tahu.
Dia bayar Darman.
Saya harus ngelawan pasukan Darman.
Kamu minta dipesenin banyak buat dipakai sama siapa aja.
Kita sama Kang Mus kan cuma bertiga.
Siapa tahu keluarga sama karyawan kamu ada yang mau ikut.
Terus aku juga rencana mau bawa SPG.
Mau ngajak siapa?
Ambil dari teman di agensi.
Kalau ngajak yang kita kenal boleh?
Mau ngajak siapa?
Teman saya telepon.
Saudaranya butuh kerjaan.
Saudara kamu yang kamu bilang butuh kerjaan, mau jadi SPG nggak?
Harus mau lah, daripada nganggur.
Dia cocok nggak kalau jadi SPG?
Kamu udah kenal orangnya, Jang?
Mira yang di Garut?
Iya, sekarang dia di Bandung.
Yaudah, minta nomornya tuh.
Nanti Cecep mau ngasih nomor saudaranya.
Terus nanti saya kasih ke kamu.
Kamu aja yang ngurus.
Bilang kamu tahu nomor dia dari saya.
Iya, aku tahu dia itu teman kamu.
Yaudah, gak usah dibahas.
Saya salah ya jelasinnya?

beriection juga tuh
Kamu.
Dompet? Bawa. HP?
Tasnya pegang yang benar.
Tasnya pegang yang benar.
Aku nyetaknya belum banyak.
Bukan, partner baru.
Mira mah udah berhenti jadi copet.
Saya tahu dia udah berhenti.
Dia balik lagi jadi copet.
Magang jualan cilok.
Tapi dia pergi.
Dia merasa uang transportnya kurang.
Saya beberapa kali nelfon dia.
Saya temennya Ujang.
Ujang temennya Cecep.
Kamu mau kerja jadi SPG?
Saya takut sama bos saeb.
Dia pernah ngancam.
Masa kalah sama Mira?
Dia berani keluar dari Saeb.
Mira punya backing.
Mau ke mana?
Saya nggak tahu gimana caranya.
Tapi kamu harus segera berhenti jadi copet.
Sebelum kamu ketahuan waktu operasi.
Mungkin kamu perlu pakai cara Mira.
Saya pergi dulu.
Sampai ketemu besok.
Mau
Tadi akang mau jatuh.
Kok kamu tahu?
Kok saya sendiri nggak tahu?
Kan Akang tidur.
Kenapa si Ujang masih belum datang?
Lagi di mana?
Di kafe biasa.
Jadinya kalau mau ketemu orang ya di kafe.
Kenapa nggak di rumah aja?
Justru aku tuh bosen diem di rumah terus.
Jadi kalau mau janjian sama orang, ya sekalian jalan.
Besok ada acara nggak?
Saya nungguin kamu kelamaan.
Kata Sukanta saya sampai ketiduran.
Iya, ini sebentar lagi sampai.
Ya udah, jalan.
Iya, besok ke sana.
Kenapa kamu masih berdiri di sini?

Motor saya lupa sekalian.
STNK-nya.
Karena saudara mengendari kendaraan, tidak bawa SIM, tanpa surat-surat, ikut kami.
Saya masih kepikiran soal kemarin.
Gimana orangnya Darman bisa tahu kalau saya pulang?
Apa mereka standby dekat rumah saya, nunggu saya pulang?
Atau di sini masih ada mata-mata yang ngasih tahu ke anak buahnya Darman.
Bisa jadi mereka standby.
Memang masih ada mata-mata? Yang orang lama di sini bekas anak buah Bubun tinggal saya.
Besok Serena nyiapin SPG.
Esi, Emak, Safira, sama Ce Edo mau saya ajak.
Bisa kebagian kaosnya nggak?
Suruh Sukanta siapin kicimpringnya pakai plastik ini.
Sekalian besok dia sama Mumun diajak aja.
Kalian besok dia sama Mumun diajak aja.
Buat bantu angkat angkat sama angkut angkut.
Kalau bukan si Otang.
Kang, aku udah dapat kerjaan dari temen Kang Ujang.

Kicimpring.
Kecimpring Kang Mus.
Bukan, Kicimpring Family.
Setelah kamu nyoba bawa lari uang saya.
Sekarang kamu mau minta tolong?
Saya di kantor polisi.
Saya dituduh mencuri motor karena SIM saya nggak ada.
Terus saya juga nggak bawa STNK.
Masih dipegang Willy.
Mana?
gede gede tapi kerjanya payah
Anak buah Kang Darman.
Gede-gede tapi kerjanya payah.
STNK saya masih di kamu?
Kamu juga nggak minta.
Bisa diantar ke saya?
Kamu aja yang ambil.
Berani-beraninya nyuruh saya.
Saya di kantor polisi.
Saya mau ditahan.
Dituduh nyuri motor.
SIM nggak ada.
STNK juga nggak ada.
Ngomong dulu sama bos Bubun.
Saya udah gak bisa kontak sama si bos.
Sudah mau masuk proses sidang.
Semarang, Semarang, Semarang, Semarang. Semarang.
Nanti bilang aja sama polisi.
Mau ngantar STNK Darsa.
Semarang, Semarang. Semarang, Semarang.
Kelapa, kelapa.
Kelapa, kelapa.
Kita harus bergerak sendiri.
Kita nggak bisa mengandalkan Kang Darman sama anak buahnya.
Kita bergerak sendiri saja ngelawan Kang Cecep.
Kamu gak kapok udah disikat sama Kang Cecep?
Kita nggak perlu ngelawan Kang Cecep.
Kita habisin saja anak buahnya.
Itu kan tugas anak buahnya Kang Darman.
Saya udah pesen sama Intan.
Kagak ada yang mau makan.
Gak mau dibuatin sama saya?
Udah sama Intan aja.
Nanti biaya capek.
Gak usah sama anak buah Kang Darman.
Yang badannya gede-gede.
Sama kita berempat juga cukup.
Gak usah berempat, cukup sama saya sendiri.
Saya sudah curiga, korban kita gembel belaka.
Udah ada info kerjaan buat Intan.
Sabar itu maksudnya belum ada.
Bos, saya kecopetan.
Kamu yang benar kalau ngomong.
Bener kamu kecopetan?
Ada di dompet saya yang
Si Aos, saya suruh ke kantor polisi ngantar STNK Darsa.
Kenapa diantar ke kantor polisi?
Darsa kena razia.
Bawa motor nggak ada SIM.
Nggak ada STNK juga, masih di saya.
BPKB belum ada, kreditannya belum lunas.
Darsa dibawa ke kantor polisi karena dituduh pakai motor curian.
Karena nggak ada surat suratnya.
Sama seperti Bubun.
Tadi STNK-nya saya suruh Aos antar ke kantor polisi.
Di jalan dia kecopetan.
Sekarang Aos di mana?
Di tempat biasa.
Mak.
Mau latihan sama Susi?
Sekarang yang bisa nolong dia cuma keterangan dari leasing.
Biarin aja, itu jadi masalah dia.
Dia pernah bikin orang.
Jadi punya masalah.
Kita punya masalah sendiri.
Panggil yang lain.
Suruh kumpul di belakang.
Pangandaran, Pangandaran.
Disuruh kumpul semua di belakang.
Saya udah bilang ke teman-teman kalau ada lowongan kerjaan.
Saya minta cepat-cepat dikasih kabar.
Saya udah 4 hari di sini.
Dari awal, Biayah bilang saya ikut dia cuma sementara.
Paling satu minggu.
Saya sudah harus punya kerjaan sebelum satu minggu.
Kalau enggak, dia mau kasih uang.
Karena saya udah bantu-bantu di sini selama satu minggu.
Kalau udah satu minggu masih belum ada kerjaan.
Gak ada tempat tinggal.
Uang dari biaya paling saya pakai buat ongkos pulang ke Tasik.
Apa maksudnya tes-tes percobaan?
Dipanggil Bos Cecep, suruh ngumpul di belakang sekarang.
Dia udah bilang ke temen-temennya kalau ada lowongan kerjaan.
Dia minta cepet cepet dikasih kabar.
Saya udah 4 hari di sini.
Kalau sampai satu minggu gak dapat kerjaan.
Saya harus pulang ke Tasik.
Kamu gak ikut disuruh kumpul?
Saya mau meeting dulu.
Keterangan dari Reskrim.
Menurut cek dan datanya,
Kemungkinan dia telah terlibat kasus pencurian motor.
Dan juga dia pernah dilaporkan dalam beberapa kasus penipuan.
Dia harus dimasukkan ke dalam tahanan sementara.
Untuk penyelidikan lebih lanjut.
Sekarang pilihannya adalah.
Kita bertahan di sini atau pergi dari sini.
Mau kerja, Neng?